Mata lu kayak si Ella lu.
Aki-aki matanya siwar kali ya.
Ella. Lu Ella kan?
Suara lu. Eh, Ella, ngapain lu? Tuh, kan gua kata juga apa?
Tuh, muka lu banyak totol-totolnya. Mentol dong. Udah kayak kebo. Gino, kan ceritanya teh lalat, teh lalat. Iya, gue jadi inget.
Bintang ini sinetron siapa namanya yang banyak telatnya ya? Isadora ya? Kagak pantes lu mah. Lu titisan ular.
Betina. Berarti film ini dong Susana. Lah, Susana kan ada temennya tuh ya.
Bokir dong. Udah, sekarang lu nyamar ya. Pasti dengan pakaian lu begini, Kong Haji udah gak bakal tahu.
Banget. Sekali-sekali kayak lah dandanin Luna Maya. Enggak mau. Luna Maya, Luna Maya. Ntar kalau dapet duit, duitnya kita bagi dua.
Gimana dan yang nguntel si
Sopan dong, ini Quran di depan lu.
Ya gua belajar ngaji kok, bukan belajar duduk. Ini nih, begitu.
Belakang juga nggak apa-apa.
Itu muka lu lagi pakai ditutup juga kayak.
Ada orang Arab apa sih?
Lah, Kong, asal.

Gigi lu gondrong seksi.
Kagak naksir gua ngaji.
Hati-hati nih Qurannya.
Fatihah aja ya, Fatihah ya.
Fatihah aja deh, Kong.
Fatihah, Fatihah.
Mata lu ke Quran.
Ngamen aja mata lu ke kamar gua.
Mata keranjang rasa.
Ah, Aki, saya mau numpang mejeng. Tapi saya kagak udah tas. Biar.
Randy gitu. Punya tas nggak? Subhanallah, ada tas di kamar. Oh, pakai baik banget ya. Iya. Ayo. Allah, Robi. Makanya.
Udah genit banget nih.
Aki-aki nyimpannya.
Susah juga ya. Enggak mungkin. Ada orang.
Mandra ya?
ada tas di kamar
Ya, tukang.

Semuanya. Pada takut.
Kopernya di mana kopernya?
Kagak bisa, kagak bisa.
Ini jadi punya gua, ya nggak?
Sini.
Berhenti, berhenti.
Ayo.
Minta sama Allah sih? Minta sama Bapak.
Kamu dong. Bapak habisnya pelit sih.

Atas. Kita ambil yuk.